Dan saat ini kami telah terhubung dengan Masinton Pasaribu, politikus PDIP.
Untuk bertanya lebih detail terkait dengan meninggalnya Menpan RB Cahyo Kumolo.
Selamat siang, Pak Masinton.
Selamat siang, Bang.
Ya, selamat siang.
Ya, kami turut berduka cita, Bang, atas meninggalnya almarhum Tjahjo Kumolo.
Lalu yang ingin kami tanyakan sebagai sesama politisi PDIP.
Apa informasi yang didapatkan terakhir terkait dengan kabar dari almarhum?
Ya, tadi saya mendapat informasi dari pimpinan fraksi PDI Perjuangan DPR RI, Pak Bambang Wuryanto.
Yang menginfokan Pak Cahyo Kumolo wafat jam 11.10 WIB.
Indonesia Barat, Waluyo.
Kemudian beliau pastikan kita menunggu dari perkembangan musyawarah dari keluarga.
Ya, baik, baik Bang.
Intinya kita masih menunggu kabar dari keluarga ya.
Lalu Bang Masinton, kita ketahui bersama bahwa almarhum memang sudah dirawat beberapa hari yang lalu.
Di Rumah Sakit Abdi Waluyo, dan PDIP juga pernah mengeluarkan statement terkait dengan kabar dari
Almarhum yang bahkan sempat dikabarkan membaik.
Apakah Bang Masinton sempat menjenguk atau mengetahui kabar sebelum beliau meninggal dunia?
Kondisinya seperti apa, Bang?
Iya, karena kondisinya pada saat itu juga tidak bisa dibesuk secara.
Ini ramai ramai begitu ya.
Itu juga Mbak Puan ya.
Waktu itu juga datang besuk beliau ketika masih dalam perawatan di rumah sakit.
Fluktuatif lah kondisi yang stabil.
Saat itu kadang.
Tapi kemudian kadang drop seperti itu.
Sambil kita menunggu juga pernyataan resmi dari keluarga.
Dan juga kabar lainnya.
Apa kesan yang didapatkan dari seorang Cahyo Kumolo di mata Bang Masinton?
Sebagai politisi senior ya.
Masa jabatan beliau itu sebagai anggota DPR itu.
Nah, kemudian ya beliau dipercaya.
Presiden saya oleh partai untuk.
Dasar eksplisit.
Di pemerintahan sebagai.
Menteri Dalam Negeri.
Dan kemudian menteri.
Beliau sebagai apa?
Jenderal PDI Perjuangan.
Membantu tugas-tugas Ibu Megawati dalam melakukan.
Modernisasi partai lah ya.
Bagaimana sistem pengkaderan secara berjenjang dan berkelanjutan.
Inventarisasi potensi potensi dari tiap tiap kader.
Kemudian pentah di aset.
Secara berkesinambungan dan berjenjang seperti itu.
Kesan yang cukup baik dan juga karena kita ketahui bersama bahwa.
Cahyo Kumolo merupakan politikus senior ya, Bang.
Bang Masinton Pasaribu.
Sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia.
Selamat kembali beraktivitas dan sekali lagi kami mengucapkan.
Turut berduka cita atas berpulangnya Menpan RB Cahyokumolo.